Kita ke informasi berikutnya, satu unit bus Transjakarta hangus terbakar di Jalan Basuki Rahmat, Jakarta Timur pada Sabtu siang.
Beruntung seluruh penumpang dan supir bus berhasil menyelamatkan diri.
Akibatnya arus lalu lintas mengalami kepadatan yang cukup panjang.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi berupaya memadamkan api.
Untuk menghindari sambaran api ke kendaraan lain, arus lalu lintas terpaksa ditutup sementara.
Kejadian berawal saat bus yang dikendarai oleh supir bernama Ridwan melaju dari arah Pondok Bambu menuju Kampung Melayu secara tiba-tiba.
Bus mengeluarkan asap putih dari bagian bawah dan menimbulkan percikan api.